Pada Januari 2018 ada 7.336 penerbangan di Bandara Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Namun pada Januari 2019, hanya ada 5.602 penerbangan, berkurang 1.734 penerbangan, atau turun 23,6%.
Sementara itu, pada Januari 2019, ada 1.904 pembatalan penerbangan, sedangkan pada Januari 2018, total 314 penerbangan dibatalkan.
Pertumbuhan penumpang juga turun hingga 19,9%.
Pada Januari 2018, jumlah penumpang mencapai 953.656. Tetapi pada Januari 2019 hanya 700.
Atau berkurang 189.762 penumpang.